Kita ke informasi lain, kenaikan temperatur bumi berisiko memicu krisis air yang dapat menimbulkan kerentanan ketahanan pangan.
BMKG memperkirakan manusia di bumi ini akan mengalami kekurangan stok pangan dunia pada tahun 2050.
Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati mengungkapkan kekurangan pangan ini akan dialami semua negara di dunia termasuk Indonesia.
Hal ini dikarenakan suhu bumi yang semakin meningkat secara ekstrim yang berisiko memicu krisis air.
Bahkan berdasarkan proyeksi BMKG pada tahun 2049, suhu rata-rata tahunan Indonesia bisa naik mencapai lebih dari 1,3 derajat Celcius.
Bila pemerintah tidak melakukan mitigasi, menurut Dwikorita, kenaikan suhu bisa mencapai 3,5 derajat Celcius.
Itu tidak pandang bulu negara maju atau negara berkembang, baik Amerika Utara, di California, ataupun di Amerika Latin, di Afrika.
Nasibnya sama saja, nggak peduli teknologinya maju atau teknologi tertinggal.
Selain kenaikan muka air laut, lahan yang semakin sempit, pangan pun semakin berkurang.
Dan ini diprediksi tahun 2050. Kita mau impor beras, mau impor dari mana? Semuanya lebih parah dari Indonesia.